CNN Indonesia berpartisipasi dalam ajang demokrasi menuju DKI 1.
Menghadirkan jurnalis senior CNN Indonesia, Alvito Dinova Gintings sebagai moderator.
Kita ingin meningkatkan pertumbuhan.
Siapa pun mau masuk kelas 3 kami tanggung.
Menjangkau ke semua titik.
Saksikan persaingan panas antara tiga pasangan calon dalam
Debat Final Pilkada DKI 2017, Jumat 10 Februari, jam 6 sore, live di CNN Indonesia.